Dan melalui sambungan Skype kita sudah terhubung dengan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Selamat siang Pak Ganjar.
Pak Ganjar, bisa diinformasikan bagaimana perkembangan kesehatan tenaga medis hingga hari ini?
Dan update-nya berapa Pak yang hingga sekarang masih positif?
Oh ya, kalau kemarin 40 ya yang masuk daftar ke kita.
Dan kalau perkembangannya sih sampai dengan pagi hari tadi, mereka kirim video ke saya.
Ada lagi senam, terus saya chatting sama mereka, so far masih sehat-sehat.
Obrolan kemarin, Pak, kami kekenyangan Pak, makanannya belum habis, kirimannya datang terus.
Itu artinya masyarakat mendukung mereka dan tentu saja jangan sampai ada stigma negatif kepada mereka.
Karena mereka sebenarnya juga tidak pernah tahu apakah mereka tertular atau tidak.
Mereka melayani saja dengan baik dan kemudian kejadian ini terjadi.
Tugas kita sekarang membantu mereka, menguatkan mereka, memfasilitasi mereka agar cepat sembuh.
Karena pasti tenaga mereka sangat dibutuhkan oleh masyarakat dan pasien.
Ya Pak Ganjar, sebenarnya apa yang terjadi Pak di Rumah Sakit Kariadi sendiri hingga ada 46 tenaga medis yang terpapar COVID-19?
Sebenarnya totalnya 57, Mbak. Oke.
Ada perawat yang meninggal.
Satu gitu kan.
Dan ini menjadi catatan kita semuanya.
Ada banyak yang kemarin kita mencoba mengevaluasi.
Antara lain bagaimana SOP mesti juga diperbaiki, semua juga harus disiplin.
Ya dokternya disiplin, ya manajemennya disiplin, ya masyarakatnya disiplin.
Seperti tadi dalam prolog disampaikan bahwa kalau masyarakat ditanya oleh dokter, diases oleh dokter, tolong diceritakan apa adanya.
Ini bisa dipakai oleh dokter untuk pedoman kira-kira bagaimana perlakuan itu akan diberikan.
Nah, dari cerita itu memang ada satu pasien dari riwayatnya kemarin ya, dokter pasti setiap pasien datang akan diterima, diakses begitu saja.
Kemudian dilakukan tindakan.
Nah, baru kemudian diceritakan, oh iya kemarin saya dari sana, tapi pada saat assessment itu tidak muncul. Nah, yang ini saya sudah komunikasi dengan Pak Dirut Rumah Sakit Kariadi, terus kemudian kita akan perbaiki, saya minta untuk diperbaiki, kita akan perbaikilah semuanya, SOP-nya dan sebagainya, agar ada jaminan keamanan, keselamatan dari para dokter. Dan kita coba bantu lebih restricted area-areanya, proteksinya juga lebih banyak, khususnya yang di poli umum, di IGD, karena Mbak dengan orang tanpa gejala, asimptomatis, terus kemudian seluruh dokter
Menangani di poli-poli umum itu juga agak berbahaya kalau kita tidak bisa men-screening sejak awal. Maka screening awal ini menjadi cara pertama. Kemarin sih saya bukan dokter, saya tidak mengerti, tapi saya diskusilah dengan para pakar. Mungkin baik juga kalau seluruh layanan
Kesehatan sekarang semua berjarak. Jadi agak jarak jauh sedikit cara bertanyanya atau dikasih apa namanya penghalang atau ada dikasih tabir.
Itu sehingga nanti bicaranya bisa berjarak dan kemudian itu sebagai pencegahan awal. Ini bukan paranoid, tapi kemudian mencegah dengan baik. Atau kemudian yang mereka dipakai.
Untuk setiap saat mereka bisa mengakses sejak dari awal dan aman. Oke, ini berarti kan ada tenaga medis di Rumah Sakit Kariadi, ada 50-an ya tadi Pak, 57 orang yang terpapar COVID-19. Ini berarti akan memengaruhi
Tapi kalau kemarin secara manajerial ini masih tercover, maka kami rapat.
Internal untuk memberikan dukungan. Coba sekarang dihitung, jika, ini sekali lagi kita hitung, jika kemudian hal-hal semacam ini terjadi, bagaimana kondisi rumah
Ya, dan kemudian apa yang bisa kita lakukan? Saya mencoba melis, berkomunikasi dengan perguruan.
Tinggi, mereka yang punya program kedokteran, agar kita bisa mencatat kira-kira ada berapa dokter yang siap dijadikan semacam relawan.
Nanti menjadi dokter yang bisa mengisi ya, sehingga kekosongan-kekosongan itu bisa diisi oleh mereka yang dari kampus ya, atau dari tempat lain lah. Atau sebenarnya pengalaman banyak negara, kita bisa pinjam dari provinsi yang lain yang relatif.
Relatif daerahnya hijau gitu. Sehingga yang seperti ini bisa saling memperkuat dalam konteks pelayanan kesehatan, dan ini kan NKRI ya, ini kan gotong royong ya, sehingga kita bisa kerjakan secara bersama-sama. Namun in case untuk yang Rumah Sakit Kariadi sampai hari ini masih
Oke, Pak, ini selain di Semarang ada kasus di Grobogan yang ternyata juga ia tidak jujur nih Pak dengan riwayat.
Rakyatnya sendiri gitu ya Pak ya. Nah, ini dengan adanya mungkin stigma negatif yang membuat masyarakat mungkin takut nih untuk jujur. Nah, dari pemerintah sendiri, langkah
Untuk mencegah kejadian seperti itu terulang? Gimana, Pak? Iya, ini pertanyaan bagus banget.
Ya, saya pegang data ini Mbak ya. Kalau di data saya, dari Jawa Tengah itu ada 309 ya yang positif.
Lalu dari 309 ini saya bacakan saja, yang dirawat itu ada 223, kemudian meninggal 42. Nah, 44 sembuh.
Jadi antara yang meninggal dengan yang sembuh ini lebih banyak yang sembuh. Apa yang mau saya katakan?
Apa artinya? Artinya ini bisa sembuh kok. Asal kita sendiri juga menjadi garda terdepan untuk bisa.
Menyehatkan diri kita, menguatkan diri kita untuk melawan COVID. Jadi garda terdepannya kita. Garda
Terakhirnya itu dokter dan rumah sakit itu terakhir itu. Maka kalau kita sudah tidak bisa mengendalikan.
Kita sakit, maka bawa ke rumah sakit.
Tapi kalau kita tidak tertib semuanya, masih lalu lalang, tidak mau jaga jarak, tidak mau pakai masker.
Mereka juga cuci tangan tidak mau. Ini akan membahayakan. Maka edukasinya, Mbak, tolong masyarakat.
Jujur, enggak apa-apa. Kalau kemudian nanti banyak yang jujur, orang akan paham kok, orang akan mafhum kok.
Bahwa ya ini bukan untuk kita singkirkan, tapi justru untuk kita tolong. Dan kalau kamu sehat, kalau kamu kuat, kamu lebih imun dan.
Virus ini bisa kita lawan. Jadi edukasi ini, Mbak, kita terus-menerus berikan kepada masyarakat agar
Masyarakat tidak paranoid, tidak takut, tapi kita memang harus hati-hati, bukan berarti terus mohon maaf.
Awur-awuran, dikasih tahu ngeyel dan sebagainya itu ya jangan, karena itu menjaga kita semua ya.
Oke, Pak Ganjar, ini pertanyaan saya terakhir ya. Pak, ini kan udah mau memasuki bulan Ramadan ya Pak ya.
Pemerintah pusat maupun daerah juga sudah mengimbau masyarakat untuk tidak mudik. Nah, langkah selanjutnya.
Nih Pak, untuk mencegah masyarakat mudik apa Pak? Ya, makanya kemarin saya komunikasi dengan
Gubernur DKI, dibantu Bu Asisten, kami komunikasi, kemudian bareng-bareng kami membantu data minimal.
Tanggung jawab moral saya adalah pada masyarakat di perantauan, masyarakat Jawa Tengah. Dan ternyata
Alhamdulillah Kemensos, Gubernur DKI, Gubernur Jabar, Gubernur Banten, kembali kita bersepakat.
Siapa pun yang ada di situ akan dicatat, terus kemudian kita akan dikasih.
Bantuan. Nah, mereka tolong warga saya yang ada di perantauan itu tolong mencatatkan diri di RW.
Di kelurahan, di kecamatan. Kalau kemudian nanti tidak memenuhi syarat dan berbagai birokrasinya.
Rumit, kita akan tahu berapa yang tidak tercover, agar kemudian kita bisa membantu. Saya kira.
Masyarakat akan membantu kok. Hari ini orang akan membantu tidak melihat KTP lagi kok. Kita
Bicara kemanusiaan, tidak bicara agama, tidak bicara suku, tidak bicara golongan.
Tapi masyarakat sekarang butuh dibantu untuk kebutuhan minimal. Maka nggak usah pulang, tetap.
Di situ lapor, maka kemarin saya buatkan briefing, Mbak, melalui IG saya, YouTube saya, agar masyarakat.
Bisa mendaftar dengan baik di Jabodetabek yang sudah PSBB, dan kami dari masyarakat Jawa Tengah,
Paguyuban Masyarakat Jawa Tengah di perantauan, mereka juga membantu semuanya dan kita akan.
Siapkanlah nanti cover-cover berikutnya agar mereka bisa aman. Jadi jangan pulang, tetap di situ, gunakan teknologi komunikasi untuk komunikasi dengan keluarganya, dan kita harus menahan diri, ibarat kita sedang sakit. Kalau kita sedang sakit, mari kita dirawat. Bagaimana cara merawatnya? Isolasi diri di tempat itu. Tidak enak memang, tapi ini harus kita lakukan demi kesehatan semuanya.
Oke, terima kasih Pak Ganjar Pranowo, Gubernur Jawa Tengah yang telah bergabung bersama kami.